Salah satu ancaman kerusakan mata yang banyak diabaikan masyarakat adalah paparan sinar ultraviolet.
Radiasi sinar dari matahari yang berlebihan dalam jangka panjang ini dapat mengakibatkan resiko terjadinya penyakit mata seperti katarak.
Menggunakan kacamata anti ultraviolet bisa menjadi solusi untuk melindungi mata dari paparan sinar UV.
Lalu bagaimanakah tips untuk memilih kacamata anti UV yang benar? Berikut liputannya.
Memakai kacamata untuk bergaya, boleh juga.
Tapi, tahu nggak sih, selain menjadi aksesoris pelengkap penampilan, kacamata juga berfungsi sebagai alat bantu penglihatan dan melindungi mata dari paparan sinar matahari.
Yang pertama pasti fungsinya dulu, kedua kenyamanannya, ketiga baru modelnya sih.
Kalau saya cari sunglasses, yang penting kan fungsinya dulu untuk menghalau.
Sinar matahari gitu kan, biar saya nggak silau.
Kalau kita lagi perlu untuk di luar yang untuk kesehatan, memang kadang saya beli juga untuk kacamata gaya juga.
Menggunakan kacamata berlensa anti UV atau ultraviolet saat beraktivitas di luar ruangan menjadi solusi untuk menangkal radiasi sinar matahari tersebut. Nyaman dibanding
Pasalnya, sinar ultraviolet dengan panjang gelombang 100 hingga 400 nanometer itu memiliki energi besar.
Serta dapat menimbulkan kerusakan mata.
Jadi untuk orang-orang di daerah khatulistiwa seperti kita yang kena paparan sinar mataharinya banyak,
Kataraknya bisa terjadi lebih cepat dibandingkan orang-orang yang tinggalnya bukan di daerah khatulistiwa.
Kalau orangnya misalnya kerjanya dalam ruangan yang tertutup, tidak ada sinar ultraviolet yang memang mengganggu mata.
Nggak pakai anti UV pun nggak apa-apa.
Kalau memang dia kerja di lingkungan yang banyak paparan UV.
Seperti di luar ruangan atau di laboratorium atau di pabrik yang memang memproduksi banyak sinar ultraviolet.
Ya memang butuh kacamata pelindung untuk melindungi mata dari sumber-sumber radiasi yang ada di tempat tersebut.
Ada banyak tempat yang menjual kacamata hitam yang dijual dengan harga murah mulai dari Rp25.000.
Namun, tidak semua kacamata berwarna tersebut memiliki lensa yang dapat memproteksi mata dari sinar UV.
Sebagai konsumen, sebaiknya jeli dalam membeli produk, terutama yang berhubungan dengan kesehatan vital seperti mata.
Nah, untuk memastikan bahwa lensa kita memiliki feature anti UV yang optimal.
Sebaiknya pembeliannya dilakukan di tempat-tempat yang memang sudah terpercaya.
Karena kita memiliki alat untuk mengetes berapa tingkat blok UV atau filtrasi UV terhadap dari lensa tersebut.
Bahannya bisa bermacam-macam, tetapi untuk memfilter sinar UV tersebut.
Biasanya ada beberapa filter atau beberapa film yang bisa diterapkan.
Contohnya seperti lensa yang memiliki filter polarisasi.
Nah, itu yang dipercaya yang terbaik untuk menahan sinar UV.
Sekaligus bisa mengurangi silau yang mengakibatkan mata kita cepat lelah kalau berada di tempat yang terang.
Kita pastikan dulu apakah mata kita memiliki kelainan refraksi.
Misalnya ada minus, ada plus, atau ada silinder.
Nah, kalau memang ada, sebaiknya gunakanlah sunglasses atau kacamata yang memang prescription.

Nanti tinggal pilihan bahannya saja, mau yang berwarna, berubah warna, atau yang polarized sekalian.
Tentunya mata kita melihat jelas, tajam, juga sehat karena terlindungi.
Jadi selalu lindungi mata Anda dari teriknya sinar matahari ya.
Agar Anda bisa selalu menjalankan aktivitas dengan lancar.
Tim Liputan CNN Indonesia.